Sebuah jembatan yang menghubungkan kota Kabupaten Lombok Timur dengan lingkungan Sekarteja
Selasa siang tiba-tiba ambruk saat proses pengecoran sedang dilakukan.
Akibatnya, 5 orang pekerja tewas tertimbun dan belasan pekerja lainnya luka-luka.
Ya, polisi menduga adanya unsur kelalaian dalam kejadian rubuhnya pembangunan jembatan ini.
Selain itu, polisi juga menemukan indikasi korupsi dalam pembangunan jembatan.
Evakuasi korban dilakukan sejak pukul 3 sore hingga setengah 10 malam.
Dua alat berat diterjunkan untuk mengangkat reruntuhan jembatan setinggi sekitar 30 meter dengan panjang 50 meter tersebut.
Petugas Basarnas, aparat kepolisian, TNI, dan warga bahu-membahu melakukan evakuasi.
Saat kejadian, 5 orang pekerja tidak bisa tertolong lagi karena langsung tertimbun saat jembatan tersebut tiba-tiba rubuh.
Sementara itu belasan korban luka langsung dilarikan ke rumah sakit terdekat.
Dari hasil pemeriksaan sementara, polisi menduga adanya unsur kelalaian.
Dalam kejadian rubuhnya jembatan itu.
Polisi juga menemukan indikasi korupsi dari pembangunan jembatan.
Polisi akan menyiapkan langkah hukum dari hasil pengusutan kecelakaan ini.
Lalu Rahmat Juniadi.